Di zaman Rasulullah SAW.
Orang yang suka berbohong itu.
Akan dipukul memakai kayu.
Apalagi kalau mengatasnamakan nama Allah.
Itu merupakan sebuah dosa besar.
Rencana yang tadi jadi gak?
Dong kalau ada Dudut mah.
Semua aman, semua nyaman.
Awas aja kalau bohong.
Nah, maka dari itu.
Jangan suka berbohong.
Takut dengan hukumannya nanti.
Ya, Pak Kiai.
Kebetulan kita ketemu di sini.
Bagaimana kondisi santriwan dan santriwati, Ustadz, Ustazah?
Iya, alhamdulillah semua santriwan sudah pada masuk kamarnya masing-masing.
Dan sudah pada tidur, Tante.
Sama juga Ustadz, mereka sudah pada tidur semua.
Kalau begitu saya pamit duluan ya, Ustadz.
Oh iya, sebelumnya saya mau minta maaf nih.
Saya nggak bisa anterin Ustazah Nurul.
Karena mesti harus patroli lagi.
Ustadz Ridwan sebentar.
Ada yang ingin saya bicarakan dengan Ustadz Ridwan.
Jadi begini, Ustadz.
Tadi waktu di ruang makan.
Itu saya melihat.
Dodot dan Haikal itu.
Mereka saling bersisik-sisik.
Iya, itu berbisik-bisik. Oh, iya.
saya bukannya mau suhu ustazah nulul
Saya jadi gak tenang melihatnya.
Seperti ada sesuatu yang gak beres gitu.
Ustadz, Ustadz nggak usah khawatir.
Karena saya sudah cek kamar mereka.
Dan mereka sudah pada tidur.
Tapi kalau seandainya Ustadz masih penasaran.
Silahkan Ustadz cek aja lagi langsung.
Karena saya harus bicara dengan Pak Kiai Amin.
Ada yang dibicarakan dengan Kiai Amin.
Obrolannya empat mata.
Perjodohan Ustazah Nurul.
Apa jangan-jangan Kiai Amin mau menjodohkan Ustadz Zanuyuy dengan saya? Gitu.
Iya aja deh.
Jodohin sama Ustazah Nur saya kan? Maaf, Ustaz.
Tapi saya membicarakan tentang perkembangan anak-anak belajar di pesantren.
Kirain masalah.
Kalian mau ke mana?
Sekalian mau bayar utang Ustadz Musa di warung Lilis.
Bapak nggak usah curiga.
Karena kita udah izin sama Ustadz Musa.
Ya udah izin kok tadi.
Jangan lama-lama ya setelah acara ceramahnya selesai.
Kalian balik ya.
Masih ingatkah ketika engkau sakit, ibumu berjuang mencarikan obat?
Kalian tahu gak kenapa aku mau jadi penceramah terkenal?
Biar bisa ketemu sama ibu aku.
Memangnya kamu belum pernah lihat muka ibu kamu?
Dari balita aku udah diasuh sama nenek.
Katanya sih ibu aku jadi TKW di Arab.
Kamu belum pernah ketemu ibu kamu dong?
Kalau aku jadi penceramah terkenal.
Dan masuk TV.
Ibu aku mau kembali lagi ke Indonesia.
Aku aja yang baru jauh dari orang tua.
Pengen banget buat ketemu mereka lagi.
Harusnya aku kemarin bersyukur pas tinggal sama orang tua.
Bukannya malah ngelawan terus.
Kalian udah izin belum ke sini?
Udah malam tahu.
Udah kok.
Tapi tokonya belum mau tutup kan?
Palingan bentar lagi.
Ya udah, aku ke dalam dulu.
Assalamualaikum Pak Satpam.
Pak Satpam lihat Haikal, Dodot, sama Sobri nggak?
Tapi katanya mau pergi nonton ceramah.
Sama bayar utang Pak Ustadz di warung Lilis.
Nonton ceramah jam segini.
Iya, katanya kan udah izin sama Pak Ustadz.
sebentar sebentar sebentar
Jadi Pak Ustadz boleh izinin Dodot gak dengar ceramah?
Masa Dodot mau dengerin ceramah Pak Ustadz Larang?
Kalau Dodot dengerin orang ngobrol.
Anak anak sekarang emang pinter ya.
Saya sebagai ustadz juga.
gak boleh kalah pinter
Boleh kalah pinter.
Ustadz gak mau nyariin anak-anak, Ustadz.
Gak usah dicariin Pak Satpam.
Sebentar lagi juga mereka pulang.
Saya punya kejutan buat mereka.
Udah, saya mau istirahat dulu ya.
Kalian ini dari mana?
Maaf Pak Satpam.
Barusan selesai kok tadi.
Jangan kasih tahu kalau kita pulang jam segini ya.
Ya sudah, sana masuk.
Eh, kita tuh kelamaan di luar tahu.
Jadinya kan kita dicariin Ustadz Musa.
Atau kita langsung menghadap sama Pak Ustadz Musa aja?
Berisik banget sih malam-malam.
Nanti santrinya pada bangun semua.
Drama tadi bagus juga ya.
Ya namanya juga ustadz selebriti.
Terkenal ya pasti bagus lah.
Tadi aku kira kalian ngajak aku nonton ceramahnya.
Di masjid mana gitu?
Ternyata di TV.
Udah mana TV-nya kecil banget lagi.
Ngantuk ah.
eh ey eh sini sini jangan kabur
Kejutan kan? Kejutan kan?
Duduk, duduk, duduk.
Santai aja.
Ini gara-gara Haikal, Pak Ustadz.
Sama si Dodot.
Dia ngajak saya.
Film apa? Jawab dong.
Keluar dari pondok pesantren.
Ustadz kenapa tahu?
Kalian punya bukti?
Besok kita ke warung Lilis aja.